Selama masa pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat.
Tempat hiburan malam mengalami penyesuaian jam operasional.
Bar dan resto yang biasanya ramai menjelang tengah malam hingga dini hari.
Kini harus buka dan tutup lebih awal, mulai pukul 5 sore hingga 9 malam.
Protokol kesehatan dan pembatasan pengunjung pun diperhatikan dengan ketat.
Untuk melakukan efisiensi.
Pihak manajemen bar dan resto mengurangi frekuensi live music yang mengundang disc jockey atau DJ. Dibilang DJ ada, oke kita ada DJ. Cuman kan untuk DJ sebenarnya, untuk kita lebih ke selection songnya gitu, nggak yang terlalu kenceng untuk membawa orang ke kerumunan, membawa orang untuk ngedance floor, enggak gitu. DJ tetap ada.
Selection musik yang emang buat just santai lah. Kondisi tersebut membuat Frans.
Sebagai salah satu DJ yang memulai karir sejak tahun 2013.
Harus memutar otak untuk bertahan hidup.
Terlebih, Frans memilih untuk berhenti bekerja kantoran sejak tahun 2009.
Dan fokus menjadi DJ saat tahu potensi karirnya mendapat apresiasi dari banyak penikmat musik.
Jadi ya saat corona gini paling sempet juga maksudnya ada.
Akhirnya kita bikin, bukan acara sih, maksudnya kita ada bikin reguler main lah gitu.
Dengan regulasi-regulasi baru seperti mainnya jadi dari jam 7 sampai jam 9.
Tidak hanya itu, karena sepi job live show.
Selama pandemi, ia mengunggah dan monetisasi karyanya melalui YouTube.
Satrio Adi, Egy Agung, Jakarta.